Terinspirasi dari karakter film superhero Hulk.
Inspirasi kuliner burger berikut ini dibuat berwarna hijau dan tampak kekar.
Uniknya, pewarna yang digunakan pun alami, yaitu menggunakan teh hijau.
Ide kreatif Hulk pada menu kuliner ini dituangkan dalam bentuk burger.
Sesuai dengan karakter dalam filmnya, burger dibuat berwarna hijau dan tampak kekar.
Tak hanya ingin mencicipinya saja, saya pun ingin ikut membuatnya.
Pertama, buat dulu adonannya.
Tepung terigu, ragi, telur, teh hijau bubuk, dan susu diaduk hingga kalis.
Bentuk adonan membulat, taburi biji wijen, lalu panggang selama 15 menit.
Pada umumnya, burger menggunakan daging sapi.
Di sini yang digunakan adalah daging ayam.
Irisan tipis daging ayam dibumbui garam dan lada hitam.
Lalu dilumuri tepung terigu, telur, dan ragi.
Ayam lalu digoreng kering.
Sebelum menyusun isian di dalam rotinya, panggang rotinya dulu.
Roti burger diisi sayuran, tomat, mentimun, daging ayam goreng, telur mata sapi, dan saus mayones rahasia.
Makan burger, biasanya ini burgernya yang diangkat, tapi kalau ini sama piring-piringnya.
Namanya juga hulek, ukurannya jumbo.
Karena porsinya yang besar, burger Hulk ini biasanya disantap untuk lebih dari satu orang.
Nah, biasanya kalau adonan tepung yang menggunakan green tea itu isiannya manis, tapi kalau ini asin, rasanya enak.
Ditambah ada tekstur yang berbeda, crunchy dari ayam crispy-nya.
Unik dan lezat, tak aneh jika menu ini menjadi magnet bagi pengunjung kedai makan di Jalan Muhammad Toha, Bandung ini.
Unik banget ya, biasanya kan kalau misalnya yang sekarang belakang ini lagi agak unik itu yang dari apa burger yang hitam kayak gitu. Sekarang ada lagi burger yang hijau.
Itu kayaknya inovasi banget gitu kan.
Belum pernah sih, kebanyakannya warna hitam kan. Kalau nggak hitam putih tuh rotinya.
Ya kalau di sini sih ya unik lah ya.
Burger atau hamburger berasal dari kota Hamburg di Jerman.
Dari kota kedua terbesar di Jerman itu, sebagian penduduknya yang berimigrasi ke Amerika menjadi salah satu penyebab.
Lebarnya menu burger di sana.
Dian Permatasari, Bandung.